Ruang radiologi dan ruang radioterapi Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta terendam.
Genangan air hingga memenuhi selasar rumah sakit. Meski genangan air tak terlalu tinggi.
Yakni sekitar 10 cm, namun sejumlah alat medis di ruangan tersebut dikhawatirkan menjadi rusak.
Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto meninjau langsung kondisi RSCM pada Minggu sore. Meski
Tidak menyebut secara spesifik, Menkes memastikan ada beberapa alat medis yang terendam dan dalam
Proses pengeringan. Menkes juga telah meminta para vendor dari alat medis tersebut untuk segera
Mengecek fungsi alat-alat tersebut agar tetap bisa melayani masyarakat yang berobat. Saya ngecek.
Oh, udah dikeringkan. Dua, kita sudah panggil para vendor untuk melakukan tindakan yang.
Bisa membuat alat itu operasional. Ya, yang ketiga, saya memberikan semangat kepada semua staf.
Untuk tetap bekerja, tetap untuk bisa berikan yang terbaik, melayani masyarakat dengan baik. Ya.
Selasar rumah sakit serta ruang radiologi RSCM terendam air saat hujan deras yang mengguyur.
Ibu kota pada Minggu dini hari. Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.